Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi juga menyebut tarif MRT Jakarta ditetapkan pekan depan.
Usai meninjau Moda Raya Terpadu atau MRT Lebak Bulus Bundaran HI,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengungkapkan tarif MRT Jakarta akan ditetapkan pekan depan.
Penetapan dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Budi Karya juga mengatakan tarif MRT Jakarta akan diumumkan 2 minggu sebelum kereta beroperasi.
Sebelumnya pemerintah dan Pemprov DKI telah berdiskusi dan membahas tarif sebesar Rp8.500 untuk sekali jalan.